Kemudian terkait dengan kegiatan Nataru, Bapak Presiden juga memberikan arahan bahwa kegiatan-kegiatan yang berkumpul itu untuk berbagai kegiatan maksimal 50 orang.
Jadi seluruh kegiatan pada saat Nataru nanti dibatasi maksimal 50 orang.
Dan Menteri Dalam Negeri akan mengeluarkan Inmendagri khusus.